Terima kasih Anda masih bersama kami di After 10. Lebaran masih lama ya ini ya.
Namun memasuki pekan kedua Ramadan ini, warga Pulau Raas, Madura, Jawa Timur ternyata memilih mudik lebih awal.
Iya, warga Pulau Raas ini memadati pelabuhan penyeberangan kapal feri Jangkar Situbondo, Jawa Timur sejak Rabu pagi.
Pelabuhan kapal feri dengan rute Jangkar Situbondo menuju Pulau Raas, Madura ini dipenuhi dengan ratusan pemudik.
Para pemudik yang tidak mau antre dengan tertib untuk membeli tiket terlibat saling dorong dan berdesakan.
Sejumlah pemudik yang sudah selesai membeli tiket pun tidak bisa keluar dari kerumunan pemudik lain hingga terjepit bahkan.
Aksi mudik lebih awal ini dilakukan warga ras yang merantau di Pulau Bali untuk bisa rayakan Idul Fitri di Pulau Madura.
Sebab pada tahun-tahun sebelumnya warga mengaku kesulitan pulang kampung jika mendekati hari raya karena terbatasnya transportasi.
Sementara itu, Dinas Perhubungan.
Situbondo dan Provinsi Jawa Timur akan menambah kapal cepat untuk melayani pemudik Pulau Raas mulai H-10 Lebaran mendatang.
Seperti ini atau gimana? Ya. Mudik atau gimana ini? Hah? Untuk mudik Lebaran atau gimana? Ya, mudik Lebaran. Untuk tujuan Pulau Raas pada hari ini terjadi peningkatan kurang lebih 50% dari hari biasa. Sempat diprediksi sebelumnya nggak? Belum, kita tidak memprediksi. Biasanya hampir 15 mereka sudah berbondong-bondong, tapi ini baru hampir 20 sudah mulai berdatangan. Diinformasikan takut kejadian tahun kemarin terjadi penumpukan, mereka takut tidak kebagian tiket, jadi mereka antisipasinya yaitu datang lebih dulu dan lebih awal.